Hari ini sudah berlangsung pelantikan Kabinet Indonesia Maju yang merupakan jilid kedua dari Kabinet Pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Tidak terasa ya, 5 tahun sudah Presiden Jokowi memimpin Indonesia.
Lalu selama 5 tahun ini apa saja capaian yang sudah ditorehkan Jokowi dan kabinetnya secara objektif?
Banyak kemajuan yang sudah ditorehkan, namun tidak sedikit yang membutuhkan perbaikan.
Dan ada juga yang cenderung bertolak belakang dengan cita-cita awal menjabat.
Kami akan bahas ini selengkapnya untuk Anda, PR Ekonomi Kabinet Indonesia Maju.
Berbicara soal PR ekonomi untuk Kabinet Indonesia Maju, beberapa data yang berhasil kami kurasi.
Ada beberapa hal yang tentunya menjadi PR Jokowi dan juga Kabinet Indonesia Maju dalam 5 tahun ke depan.
Di antaranya masalah current account deficit, ini seperti yang dikatakan oleh Joko Widodo.
Kemudian juga neraca dagang, defisit neraca dagang kita yang sering kali mencatatkan defisit.
Surplusnya jarang begitu karena neraca migas dan juga non migas kita.
Ini terkait dengan ekspor dan impor masih belum bisa balance atau seimbang.
Kemudian juga menekan angka.
Nah, kemudian bagaimana untuk meningkatkan penerimaan pajak?
Dan juga bagaimana ke depannya pemerintah ini bisa mewujudkan swasembada pangan.
Jadi mandiri pangan ini menjadi PR ekonomi dari pemerintahan Jokowi jilid kedua bersama dengan Kabinet Indonesia Majunya.
Namun ada beberapa hal juga yang disoroti oleh para investor.
Terutama bagaimana kemudian iklim ekonomi yang dimiliki oleh pemerintah Indonesia.
Ini benar-benar bisa menjadi layak investasi.
Atau benar-benar investor ini melihat beberapa hal yang terjadi di Indonesia ini.
Benar-benar bisa meyakinkan investor untuk.
Penerimaan modal asing kita meningkat begitu.
Ada beberapa hal di antaranya bagaimana regulasi dan juga indeks persepsi korupsi.
Ini yang kemudian disoroti oleh investor asing untuk menanamkan modalnya di Indonesia.
Untuk kemudian mewujudkan Indonesia Maju pada tahun dua ribu.
Yang ditargetkan oleh pemerintah kita?
Kita lihat di sini kemudian apa sih sebetulnya alasan investor untuk malas berinvestasi.
Ternyata kalau kita dilihat di sini yang paling tinggi angkanya adalah korupsi.
Karena ada pepatah yang mengatakan.
Bahwa korupsi ini bisa membunuh investasi.
Jadi memang investor ini melihat.
Kalau korupsi ini benar-benar bisa nantinya.
Penegakan hukum yang bebas korupsi ini menjadi salah satu hal yang disoroti sangat oleh investor.
Namun nyatanya dengan indeks persepsi korupsi kita yang saat ini berada
Indeks persepsi korupsi kita yang saat ini berada di level 3.
Dan peringkat korupsi kita ada di peringkat ketiga.
Ini artinya masih jauh dari angka yang.
Diharapkan untuk menggenjot pertumbuhan ekonomi.
Dan angka yang diharapkan.
Agar investor ini bisa atau mau berinvestasi di negara kita.
Kemudian kita lihat faktor selanjutnya adalah birokrasi.
Kemudian akses keuangan, infrastruktur.
Infrastruktur sendiri kita juga patut puji pemerintahan Presiden Joko Widodo ya.
Karena ada 850 proyek strategis nasional.
Ini yang sudah berhasil.
Ini mulai dari tol, kemudian juga pelabuhan.
Kemudian juga bagaimana MRT.
Kita juga baru diresmikan pada tahun 2000.
Nah, ini dia untuk infrastruktur.
Indeks persepsi korupsi, kemudian peringkat korupsi kita dari negara-negara tetangga lainnya.
Terutama dibandingkan dengan negara negara yang ada di Asia Tenggara.
Lebih dulu begitu ya.
Ini akan mengarah kepada global competitiveness kita.
Atau bagaimana kompetisi global kita di mata internasional.
Global Competitiveness Index begitu, yang di sini GCI Indonesia pada tahun ini ternyata turun.
Kita harus berada di posisi
Berarti ini seharusnya kita pada tahun sebelumnya ada di posisi 45.
Dan ini menunjukkan bahwa.
Competitiveness kita atau daya saing ekonomi kita.
Ini sangat dipengaruhi oleh faktor-faktor ini yang membuat kemudian.
Daya saing kita menurun karena tingginya tingkat korupsi.
Kemudian birokrasi yang masih berbelit-belit.
Kemudian akses keuangan yang juga belum merata.
Infrastruktur masih boleh dikecualikan karena menurut saya sendiri infrastruktur sudah lumayan baik begitu ya.
Regulasi yang berbelit-belit.
Kita lihat selanjutnya adalah tren utang pemerintah.
Ini kemudian kalau pemerintah sendiri menganggarkan atau mengatakan APBN kita adalah anggaran yang produktif.
Jadi tagline-nya adalah anggaran produktif.
Di mana kemudian anggaran-anggaran yang digunakan oleh pemerintah ini.
Yang dikeluarkan oleh baik dari itu postur APBN.
Baik dari kerjasama pemerintah dan swasta.
Ini adalah untuk membangun infrastruktur infrastruktur yang ada dan kemudian bisa menjadikan uang yang digunakan itu produktif.
Produktif artinya apa?
Jadi uang yang dikeluarkan dari anggaran ini kemudian bisa untuk infrastruktur.
Nanti infrastruktur kemudian digunakan untuk apa?
Infrastruktur ini pastinya akan menunjang bagaimana pergerakan ekonomi yang ada di dalam negeri.
Jadi begitu, itulah yang dianggap anggaran produktif.
Kita lihat di sini tren utang luar negeri pemerintah.
Dalam triliun rupiah kita lihat di sini.
Ini 2.600 triliun rupiah, kemudian 2015 3.200 triliun rupiah.
Kemudian pada tahun 2019 utang luar negeri kita ada di angka 4.600 triliun rupiah.
Meskipun naik, jadi kita sudah familiar dengan rasio utang terhadap PDB.
Rasio utang terhadap PDB kita, jadi utang dibandingkan dengan PDB ya.
Nah, artinya ini lembaga pemeringkat Moody's kemudian Fitch Ratings juga mengatakan.
Berarti utang kita dibandingkan dengan PDB artinya utang kita benar-benar mencerminkan anggaran produktif.
Artinya apa? Utang digunakan untuk sektor penggerakan ekonomi, utang digunakan untuk memajukan pembangunan dan juga infrastruktur begitu.
Ini boleh dilihat untuk tren utang kita meskipun naik.
Selanjutnya kita lihat untuk anggaran infrastruktur yang dari tahun ke tahun mengalami kenaikan.
2015 ini 256,1 triliun rupiah, kemudian 2016 269,1 triliun rupiah, hingga tahun 2019 415 triliun rupiah.
Ini anggaran infrastruktur yang digunakan dan sampai saat ini tadi saya katakan proyek strategis nasional sudah ada 850 proyek.
Ini yang dikerjakan oleh pemerintah, terutama untuk menyatukan kepulauan archipelago Indonesia dari Sabang sampai Merauke begitu.
Dan nantinya di tahun 2020 adalah target pemerintah untuk mewujudkan SDM unggul dan Indonesia Maju.
Kita harapkan benar-benar anggaran produktif ini masih bisa digunakan untuk sektor-sektor yang benar-benar produktif dan bisa menggenjot pertumbuhan ekonomi dengan target sesuai dengan yang dikatakan atau dijanjikan oleh Presiden Joko Widodo pada tahun 2004.
Bahkan target pertumbuhan ekonomi di level 7 sampai 8%.
Nyatanya kita sampai sekarang masih di level 5%.